Sementara itu, PT Angkasa Pura II memperketat protokol COVID-19 di Bandara Udara Soekarno-Hatta terhadap para penumpang serta seluruh pihak di Bandara Soekarno-Hatta.
Kebijakan protokol COVID-19 di Soetta mencakup verifikasi dokumen, cek suhu tubuh, wawancara, serta rapid test yang berlokasi di Terminal 3 bagian keberangkatan dan kedatangan.
Rapid test dilaksanakan oleh pihak Kantor Kesehatan Pelabuhan atau KKP.
Kebijakan rapid test pada penumpang berhasil mendeteksi 11 penumpang yang positif COVID-19 pada hari Kamis, tanggal 7 Mei.
Penumpang merupakan anak buah kapal asing dan sudah dibawa ke Wisma Atlet untuk penanganan lebih lanjut.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selamat siang, Karmel.
Seperti apa bentuk pelaksanaan protokol COVID-19 di Soekarno-Hatta?
Siang hari ini. Ya, selamat siang, Fani.
Seluruh pihak di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang termasuk penumpang diwajibkan mengikuti protokol penanganan COVID-19.
Setiap harinya kantor kesehatan pelabuhan atau KKP memberi screening pada 600 hingga 1.000 penumpang.
Dan screening tersebut mencakupi proses verifikasi dokumen, lalu juga proses wawancara dan pengecekan suhu tubuh dan rapid test.
Saat ini saya sedang berada di bagian keberangkatan Terminal 3 Bandara Suta dan sudah tersedia seperti yang bisa dilihat ada area screening.
Jadi penumpang yang ingin berangkat harus membawa beberapa dokumen termasuk dokumen surat jalan dan dokumen keterangan kesehatan atau hasil rapid test.
Dokumen tersebut akan diverifikasi baru mereka diperbolehkan untuk check in.
Sedangkan untuk penumpang yang datang, mereka semua diwajibkan untuk mengikuti rapid test.
Namun memang saat ini awak media belum diperbolehkan untuk memantau proses rapid test tersebut.
Namun berkat kebijakan rapid test, KKP berhasil mendeteksi 11 penumpang yang dinyatakan positif COVID-19 pada tanggal 7 Mei hari Kamis kemarin.
11 penumpang tersebut merupakan ABK asing yang datang di Bandara Suta Kamis malam menggunakan pesawat sewa maskapai Italia Neos dengan nomor penerbangan NO3.
Dan saat ini 11 ABK tersebut sudah berada di Wisma Atlet untuk penanganan.
Dan untuk informasi lebih lanjut sudah ada bersama saya Chief OIC Bandara Suta, Pak Dewandono Prasetyo.
Selamat siang, Pak Pras.
Bisa tolong ceritakan kepada kami sedikit, apakah ada perketatan protokol penanganan COVID-19 sejak terdeteksinya 11 penumpang positif tersebut?
Baik, Ibu, perlu kami sampaikan, untuk perketatan pasti ya, dengan adanya kemarin suspek 11 orang yang sudah dikirim ke Wisma Atlet, maka ada pun proses-prosesnya itu harus kita lebih rigid lagi, seperti itu.
Dan biaya rapid untuk penumpang yang datang ke
Bandara Suta ini ditanggung oleh siapa nih, Pak?
Alhamdulillah untuk sampai saat ini itu ditanggung oleh pemerintah ya.
Pemerintah, khususnya dari KKP sendiri sudah menyatakan, bukan menyatakan ya, tapi yang seperti yang kita ketahui bahwa semua yang terdampak atau yang rapid ini adalah biaya oleh dari pemerintah.
Oke Pak Pras, bagaimana dengan penumpang yang ingin berangkat namun mereka belum membawa surat keterangan kesehatan atau hasil rapid test?
Apakah bisa melakukan rapid test juga di Bandara Suta?
Untuk penumpang ataupun calon penumpang yang belum mempunyai dokumen lengkap terkait dengan persyaratan untuk berangkat.
Itu kami ada bekerja sama dengan salah satu hospital di sini di Bandara Soekarno-Hatta bisa langsung untuk memeriksakan diri untuk rapid test tersebut.
Dan itu apakah berbayar atau ditanggung oleh pemerintah juga, Pak?
Kalau yang itu kita berbayar, ya.
Masing-masing para calon penumpangnya berbayar untuk.
Melakukan tes tersebut.
Dan sejauh ini sudah ada berapa calon penumpang ataupun penumpang yang terindikasi positif COVID-19 di Bandara Soetta?
Untuk calon penumpang ataupun penumpang yang sudah terindikasi, itu lebih detailnya ada di KKP, Pak. Ya, di Kantor Kesehatan Pelabuhan.
Dia data lebih fix berapa orang dan berapa yang terdeteksi sudah dikirim ke mana saja, seperti itu.
Namun Pak Pras, apakah tahu jika ada yang terindikasi positif, prosedur penanganannya seperti apa dari Bandara Suta sendiri?
Baik, seperti yang kita ketahui, umpamanya ada penumpang, calon penumpang yang mau berangkat, itu pada saat masuk ke dalam SCP 1 itu kan kita cek suhunya ya.
Suhunya, kemudian kita seandainya terdeteksi dia suhunya melebihi yang normal, itu kita arahkan ke medical service assistant.
Nah, dari situ kita.
Tunggu sekitar 15 menit untuk cooling down dulu, namun kalau tidak ada perubahan langsung kita bawa ke kantor kesehatan pelabuhan untuk ditindaklanjuti.
Dan apakah ada peningkatan penumpang sejak adanya revisi Permenhub nomor 25 tahun 2020 yang pada intinya merelaksasi kebijakan larangan mudik?
Pastinya ada, pastinya ada.
Dan ini seperti yang kita ketahui pada hari ini cukup banyak calon penumpang yang menuju ke daerah masing-masing, khususnya ini yang.
Dan untuk penerbangan sendiri Pak, ada berapa penerbangan hari ini domestik maupun internasional?
Untuk hari ini dari jam 00 sampai jam 23 ada 30.
Tapi sampai saat ini yang sudah confirm itu ada 10 penerbangan.
Tiga internasional, yang lain domestik.
Dan saat ini yang operasional terminal mana saja, Pak?
Untuk saat ini di Terminal 3.
Pastinya ada dan terminal.
Terima kasih Pak Pras atas informasinya.
Berikut adalah informasi dari Chief OIC Bandara Suta.
Saya kembalikan ke Anda, Fani.
Baik, terima kasih Karmel Mursalim atas informasinya dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selamat kembali bertugas.